Saya, Pak. Saya minta tolong sama Bu Wulan untuk mengantarkan itu semua karena saya ingin membahagiakan anak saya, Pak.
Iya, saya paham. Kamu mau membahagiakan anak kamu.
Apa itu, Pak?
Bagaimana kalau anak kamu diasuh sama orang lain?
Nino masih butuh saya, Pak.
Aku mohon jangan ya, Pak ya.
Sampai kapan?
Saya izinin kamu untuk merawat anak kamu.
Tapi tetap lihat keadaannya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Mbak Fitri tahu dong perasaan menjadi seorang ibu.
Benar, Mbak Dewi.
Gak ada seorang pun ibu yang mau berpisah dengan anaknya.
Dan saya yakin banget setiap ibu pasti akan berusaha sekuat mungkin untuk selalu dekat sama anaknya sampai kapan pun.
Dan saya bukannya egois.
Nino itu adalah.
Darah daging saya sendiri.
Jadi wajar dong kalau saya mempertahankan dia sampai dalam penjara.
Karena Nino itu adalah segalanya bagi saya, Mbak.
Walaupun di dalam penjara bukan tempat yang ramah buat dia.
Iya.
Berisik ah. Suara anak si Dewi bikin gue nggak bisa tidur. Apaan sih? Tuh. Kenapa sih? Berisik banget. Biarin aja, Bang. Pokoknya.
Besok kita hajar dia.
Uh.
Apa lu bukan tengil? Bikin gue semalaman gak bisa tidur.
Kau ngapain anak saya?
Gue mau buang anak lo keluar dari penjara.
Eh, kalau berani jangan keroyokan.
Bubar, bubar, bubar.
Pak, selama Nino masih ada di dalam penjara,
Maka akan sering terjadi keributan seperti ini.
Bu, ini bukan salah Nino.
Diam, jangan menjawab.
Udah jelas kan masalahnya?
Pak Kepala, kalau Nino dipertahankan,
Napi yang lain akan minta anaknya dirawat di penjara.
Pak. Kasih saya kesempatan lagi, Pak.
Nino masih butuh saya, Pak.
Kenapa sih?
Habis.
Keluar lu.
Sini lu, keluar lu.
Jangan berisik, anak gue lagi mau tidur.
Keluar nggak lo? Sini kalau berani.

Jam istirahat sudah selesai. Kalian semua kembali ke sel.
Mas berani keluar.
Nino sayang, mau bobo siang gak?
Ibu bacain dongeng ya. Ibu punya cerita dongeng yang bagus banget. Iya.
Dahulu kala ada seorang anak yang terlahir dari keluarga kaya raya.
Dia lahir dengan disambut penuh sukacita oleh segenap keluarganya.
Di saat si anak tumbuh, dia bebas berlarian di taman yang luas.
Di atas rumput yang menghijau.
Bermain dengan hewan-hewan yang lucu.
terima kasih sudah menonton jangan lupa like subscribe share dan subscribe ya